Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Diduga kaget mendengar klakson mobil.
Seekor sapi mengamuk dan melompat ke dalam sungai.
Proses evakuasi berlangsung dramatis karena sapi terus mengamuk.
Seekor sapi milik warga Tubanan Baru, Surabaya.
Minggu petang mendadak menjadi pusat perhatian warga perumahan Darmo Permai Utara.
Sapi jantan yang biasanya dibiarkan berkeliaran di sekitar perumahan mewah ini.
Tiba tiba tercebur ke dalam sungai sedalam 5 meter.
Usut punya usut, sapi ini melompat ke dalam sungai.
Karena kaget dan panik setelah mendengar klakson mobil.
Warga sempat kesulitan mengevakuasi sapi karena dalamnya sungai.
Warga terpaksa memanggil mobil pemadam kebakaran untuk mengangkat sapi.
Usai diangkat, sapi kembali mengamuk dan membuat warga berlarian ketakutan.
Butuh waktu 3 jam lebih untuk mengangkat sapi.
Memang biasanya makan rumput di sana, di perumahan ini. Kemudian tadi cari air, mencari air di selokan sana, tiba-tiba.
Ada mobil yang ngelakson, karena kaget sapinya lari dan melompat di sungai.
Agar tidak menimbulkan kepanikan.
Pemilik sapi akhirnya membiarkan sapi peliharanya begitu saja.
Setelah sapi tenang,
Sang pemilik kemudian menggiringnya kembali ke kandang.
Sapi ini sengaja dilepas untuk mencari makan.
Dan rencananya sapi akan dijual untuk hewan kurban.
Lukman Rozak, Surabaya.